Ada aplikasi anak negeri pengatur jadwal penerbangan.
Aplikasi tersebut bernama Kronos.
Dan berikut informasinya.
Anda adalah orang yang kerap menggunakan jasa penerbangan?
Pernahkah terfikir siapa yang mengatur jadwal penerbangan ratusan pesawat di udara?
Siapa sangka, ratusan pesawat yang mondar-mandir di udara dengan ribuan jadwal dan rute penerbangan.
Hanya diatur oleh sebuah aplikasi yang disebut Kronos.
Aplikasi yang dibuat oleh anak bangsa ini sudah aktif beroperasi di dunia penerbangan nasional selama satu tahun.
Sebelumnya, Airnav Indonesia melayani jadwal penerbangan dengan cara manual.
Kehadiran aplikasi Kronos ini mampu menjadikan kinerja dunia penerbangan kian efektif dan efisien.
Dari Kronos tersebut kita tahu kalau kita punya kapasitas runway berapa.
Slotnya kita.
Sesuai dengan kapasitas runway.
Dan itulah yang kita buka di software Kronos kita.
Jadi dalam penentuan summer atau winter itu dasarnya adalah slot yang tersedia tentunya.
Dan kapasitas runway suatu airport.
Di ruangan seluas 3 x 3 meter ini, aplikasi Kronos dioperasikan oleh dua petugas Airnav Bandara Internasional Juanda.
Tak hanya mengontrol jadwal penerbangan,
Petugas pun berkewajiban menjawab setiap telepon yang masuk dan menyelesaikan setiap kendala yang dihadapi penerbangan.
Semua yang berkaitan dengan jadwal penerbangan dapat diatur secara online.
Bahkan, persetujuan perubahan jadwal penerbangan pun bisa dilakukan hanya dengan mengirim surat secara online.
Mereka menghemat waktu dan tenaga.
Jadi tidak perlu mereka datang dari operasinya ke kantor kami untuk melakukan tanda tangan.
Untuk persetujuan ya, approval.
Aplikasi ini sudah terintegrasi sudah ke 35 bandar udara.
Sesuai yang tertuang dalam PM 57 tahun 2000.
Tak hanya berfungsi untuk penerbangan reguler,
Pada kondisi tertentu, aplikasi Kronos ini pun sangat membantu.
Ini juga bisa kita rasakan bencana Palu kemarin.
Dan beberapa hari saat yang lalu yaitu IMF.
Penanganan pesawat penerbangan IMF dapat kita lihat.
Dan kita rasakan manfaatnya.
Di mana kita terbantu oleh manajemen arus lintas udara.
Di mana bandara-bandara yang kedatangan ke Bali maupun ke Palu lebih mudah termanage.
Sebagai pengguna aktif aplikasi Kronos, maskapai penerbangan tentu mendapat banyak kemudahan.
Echo 1 wheelchair parkir di Alfa 4.
Ketika kita mendapatkan izin terbang,
Kita dengan load dan yang ada untuk terbang ke destinasi ini sudah pairing.
Bu, sudah mendapatkan izin terbang dan diterima di destinasi.
Sehingga fuel di situ kemungkinan untuk pesawat di holding di destinasi itu kecil.
Dari seluruh negara di Asia Tenggara,
Indonesia menjadi satu dari tiga negara yang telah memiliki aplikasi khusus.
Yang mengatur jadwal penerbangan secara online.
Seperti Singapura dan Thailand.
Meski belum dipergunakan di seluruh bandara di Indonesia,
Aplikasi Kronos tentunya menjadi terobosan baru dalam dunia penerbangan nasional.